Setelah 2 bulan lebih terjadi kebakaran hutan dan lahan di wilayah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Lahan yang terbakar ternyata terindikasi kuat akan dibangun perumahan.
Hal ini dikatakan oleh Kapolresta Palangkaraya, AKBP Timbul Siregar.
Kebakaran lahan ini terjadi di kawasan perkantoran pemerintah kota Jumat sore.
Titik api terus bermunculan mengingat kebakaran lahan yang 2 pekan lalu.
Belum juga bisa dipadamkan oleh tim Satgas Siaga Darurat Karhutla Kalimantan Tengah.
Akibatnya, petugas gabungan baik TNI, Polri, BPBD, Damkar, dan juga relawan masyarakat.
Dibuat kewalahan menangani titik api ini.
Pemadaman juga dilakukan dengan menerjunkan dua unit helikopter waterbombing dan juga bantuan BNPB.
Kapolresta Palangkaraya AKBP Timbul Siregar menyatakan,
Menurut hasil penyelidikan kepolisian,
Ada 80% lahan yang terbakar diduga kuat akan dibangun perumahan.
Petugas saat ini sudah memasang garis polisi dan juga sebanyak 61 lokasi lahan terbakar.
Yang hampir semuanya mendekati perumahan penduduk.
Sebagian lahan ini hampir 80% mendekati perumahan.
Jadi patut diduga orang-orangnya niat untuk membangun perumahan.
Ada beberapa, begitu lahan terbakar.
Membangun pondok untuk siap membangun rumah.